Indonesia perlu membenahi sistem pendidikan.
Guna mempersiapkan tenaga kerja yang ada.
Dalam menghadapi revolusi industri 4.0.
Sistem pendidikan vokasi bisa menjadi salah satu solusi.
Perkembangan dunia bisnis dan ekonomi yang kian pesat.
Dengan kehadiran era revolusi industri 4.
Menciptakan tantangan tersendiri bagi sumber daya manusia di tanah air.
Hadirnya ekonomi digitalisasi sebagai perwujudan era revolusi industri.
Membuat dunia semakin kompetitif.
Dan menjadikan lapangan kerja kian dinamis.
Indonesia perlu mempersiapkan tenaga kerjanya.
Agar bisa bersaing, salah satunya melalui reformasi ketenagakerjaan.
Dengan peningkatan mutu pendidikan.
Guna mempersiapkan tenaga terampil sejak dini.
Kita masih perlu banyak bebenah.
Agar sumber daya manusia kita bisa menang dalam kompetisi.
Kita berharap pemerintah menjadi lebih aktif.
Melihat keadaan yang ada, melihat tantangan yang ada.
Dan melakukan perubahan.
Tadi kan saya katakan ya, kalau di dunia usaha perubahan bisnis model.
Di pemerintah juga perubahan bisnis model.
Tapi bagaimana perubahan itu bisa mengantisipasi perubahan yang ada.
Maka Indonesia telah membelanjakan anggaran pendidikan.
Sesuai dengan amanat konstitusi. 20%
Nilainya untuk tahun 2019 sudah mencapai mendekati 500 triliun.
Yang tadi disampaikan oleh Bapak Wakil Presiden 495 triliun.
Nah, persoalan kita sekarang adalah bagaimana mendesain anggaran pendidikan ini.
Untuk bisa menyiapkan tenaga kerja yang memiliki kapasitas.
Satu hal yang kemudian bisa kita lihat dari konteks peningkatan produktivitas adalah.
kurangnya menurut saya peningkatan pendidikan adalah hal yang sangat penting
kurangnya sarana dan prasarana untuk pelatihan
Baik untuk pelatihan tenaga kerja baru.
Tenaga kerja yang, maksudnya angkatan kerja yang baru akan memasuki pasar tenaga kerja.
Maupun yang tidak kalah penting adalah.
Untuk tenaga kerja yang sudah aktif atau yang sudah ada.
Mereka kesulitan untuk melakukan yang namanya upskilling dan reskilling.
Jadi kita tidak hanya bicara bagaimana memberikan keterampilan.
Kepada tenaga kerja.
agar mereka bisa memiliki tenaga kerja yang baru
Tetapi juga kita kesulitan untuk memperbaiki atau memperkuat.
Skill yang sudah dimiliki tenaga kerja yang ada.
Upaya pemanfaatan bonus demografi yang diperkirakan akan bertahan hingga 2000.
Membutuhkan kerjasama antara pemerintah dan pihak swasta.
Sehingga momen tersebut tidak menjadi bumerang bagi perekonomian Indonesia.
Sufiani Tanjung, Jakarta.